Beralih ke informasi lain, medan yang sulit harus ditempuh untuk memantau langsung lokasi tanah longsor di Kampung Adat Sirna Resmi Cisolok, Sukabumi.
Tanah longsor melanda desa tersebut pada akhir Desember 2018 menewaskan sedikitnya 30 orang.
Akhir Desember 2018 lalu, jalan menuju ke desa adat tersebut bisa dilihat di gambar di belakang saya, terlihat terjal dan sulit untuk diakses. Hanya bisa kendaraan roda 2 dan kendaraan-kendaraan roda 4 kecil atau kendaraan-kendaraan minibus yang bisa mengakses desa tersebut.
Desa Sinar Resmi adalah kampung adat yang berada di kawasan Cisolok, Sukabumi.
Desa ini dihuni penduduk walau masuk kawasan Taman Nasional Halimun Salak.
Ya, Taman Nasional. Sesuai ketentuan, Taman Nasional ini tidak boleh diganggu.
Tetapi faktanya sudah seperti
Ini kita pun tidak bisa berbuat banyak, sehingga ke depan apa yang bisa kita lakukan untuk membantu masyarakat.
Berdasarkan data BNPB, Kabupaten Sukabumi memiliki topografi perbukitan dengan batuan penyusun yang porus dan berpasir, gembur, dan lepas.
Hal tersebut membuat jalan menuju kawasan pemukiman penduduk sulit dicapai.
Kejadian tanah longsor di Desa Sinar resmi menjadi tolok ukur bagi Kementerian PUPR.
Dan pemerintah setempat untuk menetapkan langkah lain demi meminimalisasi kerugian jika bencana tanah longsor di kawasan itu kembali terjadi.
Kita nggak rekomendasikan untuk membangun kembali di daerah situ.
Teman dari Badan Geologi, dari BMKG juga sudah menyarankan bahwa itu bukan daerah yang untuk permukiman.
Karena potensi untuk longsor kembali itu besar.
Sehingga nanti tadi Pak Sekda juga sudah bicara bahwa sedang dicari tempat untuk relokasi.
Ya, tidak di situ lagi.
Desa adat tersebut dilanda bencana tanah longsor pada akhir Desember 2018 yang menewaskan 31 orang.
Wilayah Kabupaten Sukabumi merupakan daerah rawan longsor.
Berdasarkan data BNPB, selama 10 tahun terakhir telah terjadi 132 kali tanah longsor yang beberapa di antaranya menimbulkan korban jiwa dan kerusakan bangunan.